Kamu jangan pernah bermimpi untuk mendapatkan anak orang kaya itu, tahu?
Tidak baik dan bukan haknya kita tahu.
Dasar orang tua.
Hati-hatilah mendidik anak kita.
Mereka bisa menjadi apa saja.
Sesuai yang diinginkan pembuatnya.
Perlu kita ingat pula.
Lingkungan juga sangat besar pengaruhnya.
Dalam membentuk anak-anak kita.
Oleh karena itu,
Mengatur rumah tangga.
Dan mengatur lingkungan kehidupan kita.
Dan sama seriusnya.
Untuk kehidupan kita bersama.
kami memutuskan untuk berpindah key enables
jika ini terjadi
akan mereka mendapatkan taklifasi
ada yang bertugas
apakah kami juga
Bapak sama ibu sedang mengaji di musola, Kak.
Memangnya ada apa?
Kapan cari duitnya?
Lo sadar nggak sih?
Bapak nggak pernah mau tahu urusan kita.
Gak pernah mau tahu apa mau anaknya.
Bapak itu sudah pensiun.
Terus Bapak mau kerja di mana lagi, Kak?
Mentang-mentang udah pensiun.
Jadi enak-enakan di rumah.
Terus nggak ada tanggung jawab, gitu?
Eh, Kak Burhan.
Harusnya kita berdua yang cari duit.
Bukan bapak lagi.
Bapak cari duit dong.
Saya butuh duit.
Semua gara-gara duit.
Saya kalah saingan sama Sabali buat rebutin Ani.
Kamu jangan pernah bermimpi.
Untuk mendapatkan anak orang kaya itu, tahu?
Dan bukan haknya kita tahu.
Dasar orang tua brengsek.
Ibu jangan ikut campur.
Bapak.
Kurang jaga.
Durhaka.
Pergi kamu, pergi.
Aku sayang.
Saya emang mau pergi.
Biar semuanya puas.
yang sendiri yang putus itu
Dok, bagaimana keadaan suami saya?
Suami ibu baik-baik saja.
Untungnya dia tidak luka dalam.
Sebaiknya dia banyak istirahat.
Saya permisi, Bu.
Terima kasih ya, Dok.
Han, mendingan lu pulang aja deh.
Gue nggak mau tanggung jawab kalau lu ada apa-apa di sini.
Gue udah diusir sama orang tua gue.
Ya terus gimana dong?
Tangan lu kenapa? Tolong gue, Nang.
tidak ada yang boleh bikin gue datang
Gue.
Apaan sih ini?
Ini enak banget ini.
Saya temannya Burhan, Pak.
Oh ya, silakan masuk. Silakan.
Ada apa, Pak?
Ini, Bu, temannya Burhan, Bu.
Burhan ada di tempat saya.
Membusuk dan berbau, Bu.
Akhirnya Kak Burhan mendapatkan balasan yang setimpal dari Allah.
Allah, kenapa?
Ya Allah.
Ampuni dosa anakku, ya Allah.
Ampuni dia ya Allah.
Ya Allah, sembuhkan penyakitnya.
Sembuhkan ya.
Ya Allah, aku ikhlaskan.
Aku ikhlaskan apa pun yang dia lakukan.
Sembuhkan dia, ya Allah.
Kalian harus tabah.
Dan maafkan semua kesalahan Burhan.
Pak Ustadz, sudah saya maafkan dia.
Kehilapan yang dilakukan kepada saya sudah saya ikhlaskan.
Karena saya sadar mungkin saya masih kurang dalam mendidiknya.
Tidak, Bapak tidak bersalah, Pak Ustadz.
Tapi Kak Burhanlah yang bersalah.
Dan Rahma tidak akan pernah memaafkan perbuatan Kak Burhan.
Burhan sembuh, Bu.
Sembuhkan.
Kurang ya Allah. Ya Allah.
Anak.
allah akan sayang kepada orang orang pemaaf
Alhamdulillah.
Burhan, Bang.
Udah.
Banyak dosa.
Sama Bapak.
Burhan udah sembuh.
Ampuni ya Allah.
Rama sudah
Kakak.
Aku memohon, aku meminta.
Untuk menjalani.
Aku terdiam.
Aku membisu.
Sampai jumpa.